Sabar dan diam saja menerima perlakuan Papa. Aku bahkan rela diduakan.
Pernikahan kita. Tapi sekarang aku sudah tidak tahan lagi. Mulai saat ini, aku
Akan berusaha menghancurkan Papa, menghancurkan Papa dan gundik Papa itu. Apa benar Zahira adalah anak aku? Gerakan itu kenapa bisa sama dengan yang ada di bayanganku?
Kenangan dari ayah kamu.
Ini adalah sesuatu yang ingin kamu miliki.
Itu kan kalung yang dari ayah kamu.
Bukannya waktu itu udah dibuang ke danau?
Pak Prabu yang nemuin.
Aku juga bingung kenapa, Man.
Kok bisa dia yang nemuin kalung ini?
Apa mungkin sebenarnya dia itu orang baik?
Enggak.
Aku sama ibu aku udah yakin banget kalau memang dia pembunuh ayah.
Ya mungkin aja sekarang dia cuma pengen baik-baikin aku supaya aku tutup mulut.
Nggak nuduh dia sembarangan.
Ya bisa aja kan?
Tadi dia juga bilang kayak gitu kok.
Pokoknya aku harus tetap benci sama dia.
Aku harus benci sama dia.
Walaupun dia udah balikin kenangan aku sama ayahku.
Tapi siapa yang ngilangin ayahku?
Siapa yang bunuh ayah aku?
Itu dia, Man.
Kebencian itu kadang-kadang cuma bisa bikin kita makin sakit dan itu ngerugiin kita sendiri.
Tuhan aja, Dia Maha Pengampun.

gimana caranya kamu nemenin kalung itu amira

Kamu.
Gimana cara kamu nemuin kalung itu, Amira?
Pak Prabu yang nemuin ini, Ra.
Dia kasih ke aku.
Papa yang cari dan nemuin kalungnya Amira di danau.
Kok kedengarannya aneh sekali?
Kamu dengarkan kata-kata Amira tadi?
Kok Papa bisa ya berbuat kayak gitu untuk Amira?
Aku juga nggak tahu, Non.
Aku juga kaget Tuan bisa berbuat seperti itu.
Tapi kenapa ya, Man?
Sekarang tuh sepertinya semua orang sayang dan perhatian banget sama Mira.
Ibu yang kelihatannya sayang dan dekat banget sama Mira.
Papa juga jadi sangat baik sama Mira.
Aku salah nggak sih, Man, berpikiran seperti itu?
Aku jahat nggak sih, Man?
Non juga nggak jahat kok.
Udah Non, Non tenang aja Non.
Tuan itu sayangnya setengah mati sama Non.
Dan aku yakin.
Tuan nggak mungkin lebih sayang sama orang lain dibandingin Non.
Karena Non itu emang nggak bisa ditandingi.
Kata-kata kamu selalu bisa membuat aku tenang.
Kalaupun semua orang gak ada yang sayang lagi sama Non.
Gak ada yang bisa ngelebihin rasa sayangku ke Non Zahira.
Bela-belain penyelam hanya untuk mencari kalungnya Amira?
Waktu Mesya tanya, Mesya malah dimarahin sama papa di depan si gembel itu.
Kamu malah dimarahin sama Papa.
Bela-belain nyewa penyelam hanya untuk mencari kalungnya Amira.
Buat apa, Pa?
Kita ini orang kaya, orang terpandang, Pak.
Itu sama aja Papa mempermalukan keluarga kita.
Apalagi di sana ada Mesya.
Mas, Mas Prabu.
Apa benar Mas cari kalungnya Amira?
Mas, Aini benar-benar nggak nyangka Mas mau ngelakuin itu buat Amira.
Saya nggak salah dengar?
Kamu bilang terima kasih?
Kamu bilang terima kasih?
Kamu ini udah gila apa ya?
Keluarga kita diinjak-injak oleh orang miskin?
Apa sekarang kamu juga terima kasih karena sekarang Mas Prabu jadi linglung?
Perempuan macam apa kamu?
Lebih membela keluarga itu daripada keluarga kita.
Papa yang harusnya diam.
Papa harus
Kamu nggak pantas bicara seperti itu sama saya ataupun sama Aini.
Bahwa Papa.
Sudah membunuh Iksan, bapaknya Amira.
Apa benar begitu? Papa seorang pembunuh?
Apa benar Papa seorang pembunuh?
Tutup mulut kamu!
Atau saya tampar lagi kamu.
Mas, udah.
Cukup sudah perlakuan kamu ke aku.
Selama ini, aku sudah berusaha sabar dan diam saja menerima pelakuan Papa.
Aku bahkan rela diduakan dalam pernikahan kita.
Tapi sekarang aku sudah tidak tahan lagi.
Mulai saat ini, aku akan berusaha menghancurkan Papa.
Menghancurkan papa dan gundik papa itu.
Apa benar Zahira adalah anak aku?

Gerak.

tapi aku harus menghasilkannya
dan aku harus menghasilkannya
aku harus menghasilkannya
Aku.